Kesaktian Dimas Kanjeng Taat Pribadi yang bisa menggandakan uang hingga kini masih menjadi misteri.
Konon kabarnya kesaktian ini didapat dari seorang guru bernama Abah Elias asal Mojokerto.
Selama berguru pada Abah Elias, Dimas terkenal sebagai murid yang penurut.
Hal inilah yang membuat Taat Pribadi bisa mewarisi ilmu Abah Elias.
Berikut pengakuan Dimas Kanjeng. Inilah sosok Abah Ilyas yang disebut-sebut Dimas Kanjeng Taat Pribadi sebagai gurunya. Dari orang ini.
Pengikutnya sudah mencapai 23.000 orang.
Luas tanah yang ditempati padepokan juga bertambah menjadi 7 hektar.
Terlahir dengan nama Taat Pribadi pada 28 April 1900.
Ia merupakan salah satu tokoh agama terpandang di Kabupaten Probolinggo.
Ayahnya yang pernah menjabat sebagai Kapolsek Gading.
Membuat anak kelima dari enam bersaudara semakin cepat terkenal di lingkungannya.
Lukman Rozak, Surabaya.